International Basketball Federation atau FIBA tiba di Indonesia pada Rabu 18 Oktober kemarin untuk melihat perkembangan venue bola basket. Kunjungan itu terkait penawaran Indonesia untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia Bola Basket 2023. Ditemani Erick Thohir, perwakilan
Presiden Komisi Evaluasi Hamane Niang dan anggota Komisi Evaluasi Ingo Weiss. Istora Senayan rencananya akan dijadikan venue cabang bola basket di Asian Games 2018.
Venue ini ditinjau dan diuji kelayakannya untuk menjadi venue kejuaraan bola basket dunia.
Sedangkan Hall A untuk tempat berlatih para pemain.
Usai meninjau venue, Erick Thohir dan perwakilan FIBA berkunjung ke Balai Kota DKI Jakarta.
Untuk bertemu dengan Wakil Gubernur Sandiaga Uno.
Dalam pertemuan itu, Sandiaga mendukung pencalonan Jakarta.
Untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia Basket 2022.

Kita harus punya infrastruktur kelas dunia.
Saya tadi meyakinkan Mr. Igo dan Presiden Niang bahwa.
Public transport akan dibangun secara masif.
Juga kita akan hadirkan venue untuk pertandingan basket ini.
Bola basket yang bertaraf kelas dunia.
Sementara itu, anggota Komisi Evaluasi.
Ingo Weiss.
Merasa puas dengan progres renovasi Hall A dan Istora Senayan.
Dirinya yang sempat datang Juli lalu melihat perkembangan renovasi berjalan sangat baik.
Well prepared. All the people around of Erick Thohir make a really good job. We was very impressed. Bidding tuan rumah Piala Dunia Bola Basket 2023 akan diadakan November nanti.
Indonesia bersama Jepang dan Filipina akan bersaing dengan Rusia,
Turki serta Uruguay yang berduet dengan Argentina.